Melalui kebijakan peningkatan suku bunga acuan.
Saya rasa dalam konteks pada saat ini yang beredar di kalangan masyarakat itu adalah.
Karena sehari-hari kita selalu bergaul dengan digital.
Jadi acara lo ini emang bagus buat istilahnya buat knowledge orang-orang di luar sana tentang.